Bagus buat kamu, Fauzan. Perlahan-lahan, aku akan rebut semuanya dari Lia. Dan terakhir, aku akan merebut kembali Ranti. Itu Kalia. Rini, Doni. Kalia, Kalia. Non, sebaiknya Non pergi dari
Sini, nggak pantas juga sama mereka. Apa-apa sih, lepasin saya dong. Itu orang dekil, Non. Ayo, Non. Ayo, Non. Mau ngapain kalian? Oke, berarti di perusahaan kamu itu sekarang ada 5 departemen. Dan lima-limanya harus bertanggung jawab sama direktur utama, gitu? Wah, kamu pasti pusing banget kan? Ya, seandainya.

Lama-lama beku nih otak. Boleh, boleh. Makasih ya, Om. Ya, anggap aja ini balas budi Om karena kamu udah ngizinin Om sama Juwita untuk tinggal di sini. Selamat datang kembali, Ma. Sekarang Mama istirahat dulu ya. Yaudah, yuk, yuk. Bu. Ibu udah pulang. Duh, saya ikut senang. Semoga Ibu sehat terus ya, Bu ya. Jangan
Sakit lagi. Lepasin Mama. Ma. Mama kenapa, Ma? Kamu keluar dari rumah saya. Mama kenapa, Ma? Pergi! Ingrid. Ngerti? Kamu jangan percaya dengan pembantu ini. Pembantu ini punya niat jahat sama keluarga kita. Bu, saya minta maaf, Bu, kemarin itu mungkin saya... Pergi, Sari! Jangan usir saya dari sini, Bu. Bu, saya minta maaf, Bu. Mohon jangan usir saya dari sini. Mama sadar dong, Ma. Tolong, Bu. Biarin saya tetap kerja di sini, Bu. Pergi! Pergi! Saya minta maaf, Bu. Saya mohon kemarin saya hilang, Bu. Satpam! Satpam! Ya, Bu. Bawa pergi pembantu ini. Saya tidak mau melihat mukanya. Baik, Bu. Pergi! Ah, Pak, jangan, Bu. Ayo bangun. Saya mohon. Ayo bangun. Ayo keluar. Ayo keluar. Mulai hari ini, Pak Fauzan bekerja di sini. Beliau sebagai manajer bagian keuangan. Manajer keuangan. Wow, awal yang bagus.
Bagus buat kamu, Fauzan. Perlahan-lahan, aku akan rebut semuanya dari Lia. Dan terakhir, aku akan merebut kembali Ranti. Kalia. Rini, Doni. Kalia, Kalia. Non, sebaiknya Non pergi.

Sama Tio, sama Rini, kamu kok tega sih? Dri, maafin aku tuh udah berusaha untuk nyegah, Dri. Li, aku tahu sekarang kamu tuh udah kaya. Kamu udah jadi orang penting. Tapi apa
Kamu udah lupa sama masa lalu kamu? Hah? Kamu udah lupa sama anak-anak itu? Li, kamu inget-inget dong, siapa mereka? Mereka itu sahabat kamu dulu. Mereka tuh teman curhat kamu di saat kamu senang ataupun kamu
Susah. Tapi kok kamu malah jadi kayak gini ya? Kamu tahu nggak? Aku tuh kecewa sama kamu, tahu. Aku pikir kamu tuh beda sama yang lain. Tapi ternyata sama aja. Kalau udah ngeliat harta.

sampai jumpa di video selanjutnya
Lebih cepat dari yang saya perkirakan. Bahkan kemoterapi yang dilakukan akhir-akhir ini nyaris tidak ada gunanya. Kalau kondisinya
sampai jumpa di video selanjutnya
Putuskan. Aku nggak akan tinggalkan kamu lagi. Kamu ini apa-apaan sih, Mas? Kamu kan juga udah ngomong sama Ingrid kan? Kalau kamu juga nggak bisa ninggalin dia lagi. Ranti, kamu tahu, aku kan terpaksa.
Paksa mengucapkan janji itu. Aku mau selalu berada di sisi kamu di saat-saat terakhir kamu. Apa? Ayo, mau makan malam bareng sama kita? Kebetulan tadi
Suruh pembantu untuk masak makanan yang paling istimewa. Sekalian merayakan kemenangan perusahaan Lia.
Proyek-proyeknya. Mau nggak? Nggak perlu. Nggak perlu repot-repot. Ran, sebaiknya aku pergi sekarang. Tolong ingat kata-kataku tadi ya. Karena kalau kamu nggak izinin aku akan menyesal.
Menyesal seumur hidup. Di sini banyak angin. Kita masuk aja yuk. Jadi kan sekalian kamu bisa beres-beres.
Meja makan, biar makan malam kita jadi oke banget. Ya. Sepertinya Fauzan betul-betul sudah berubah. Sekarang dia sangat perhatian pada Lia.